Rapat Dewan Gubernur atau RDG Bank Indonesia.
Pada 17 Maret.
Dengan suku bunga deposit facility.
Dan lending facility pada level 8.
Untuk mencapai sasaran inflasi.
Pada 2015 dan 2016.
Ke tingkat yang lebih sehat.
2,5 sampai 3%.
Di tengah meningkatnya ketidakpastian.
Dalam rangka pengendalian inflasi.
Dan defisit transaksi berjalan.
Didukung oleh konsumsi yang meningkat.
Seiring dengan turunnya harga minyak,
Konsumsi Amerika Serikat yang membaik tersebut.
Diikuti oleh indikator produksi.
Perekonomian Amerika Serikat yang solid.
Semakin menguatkan arah normalisasi.
Meskipun waktu implementasinya masih di.
Hal ini mendorong penguatan dolar Amerika Serikat.
Terhadap hampir seluruh mata uang dunia.
Di pasar keuangan global.
Dari Bank Sentral Eropa.
Semakin memperlemah mata uang euro.
Di samping dapat mengimbangi.
Terhadap pergerakan arus modal global.
Pertumbuhan ekonomi pada 2000.
Diperkirakan akan berada pada kisaran 5,5.
Pertumbuhan investasi yang meningkat.
Dan perbaikan iklim investasi.
Di samping konsumsi yang tetap kuat.
Dan ekspor secara gradual akan membaik.
Pencapaian surplus pada bulan sebelumnya.
Dipengaruhi prospek ekonomi domestik.
Aliran masuk portfolio asing.
Ke pasar keuangan Indonesia.
4,3 miliar dolar.
Dengan perkembangan positif tersebut,

Utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional, yaitu sekitar 3 bulan impor.
Tekanan inflasi semakin menurun dan mendukung prospek pencapaian sasaran inflasi 2025.
Yakni 4 plus minus 1%.
Ke depan, sejalan dengan meningkatnya pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan kredit dan DPK.
Diperkirakan akan tumbuh masing-masing sebesar 15 sampai 17% dan 14 sampai 16% pada tahun 2000.